Akibat lalai mengawasi, seorang balita di Lumajang tercebur ke dalam wajan penggorengan yang berisi minyak panas.
Akibatnya sang balita mengalami luka bakar cukup serius di leher dan lengan.
Beginilah kondisi Jason, balita berusia 4 tahun, warga perumahan Tukum Indah, Desa Tukum, Kecamatan Tekung, Lumajang, yang terkena minyak goreng panas.
Jason mengalami luka serius di bagian leher hingga kulit leher dan pundak menempel serta luka serius di tangan kanannya.
Kejadian tersebut berawal saat Jason, putra pasangan Acin dengan Novia, diajak neneknya menghadiri hajatan nikah.
Lantaran lalai dalam mengawasi, Jason bermain bersama temannya di lokasi warga membuat kue donat.
Naas, Jason terjatuh ke wajan yang berisi minyak goreng panas usai digunakan menggoreng donat.
Ngerabot di kakaknya suami saya di Klojen. Nggak tahu tuh ceritanya gimana. Is, nggak boleh buka. Ceritanya gimana nggak tahu. Tahu-tahunya dia tuh sudah masuk wajan. Wajan habis goreng donat.
Jason sempat menjalani perawatan di Rumah Sakit Islam Lumajang.
Seharusnya dia rawat inap, tetapi karena keluarganya tidak punya biaya, maka Jason hanya rawat jalan saja.
Peristiwa ini tentu harus menjadi pelajaran kepada kita di dalam mengawasi.
Putra-putrinya saat bermain.